Kita beralih ke informasi lainnya.
Seorang perempuan yang kerap menjajakan dirinya lewat media sosial.
Minggu siang ditangkap petugas Polrestabes Surabaya.
Dalam aksinya, selain memperdagangkan temannya,
Pelaku juga kerap menawarkan hubungan seksual bertiga alias trisam.
Petugas Unit Perlindungan Perempuan dan Anak.
Polrestabes Surabaya Minggu siang menangkap ST.
Seorang pekerja seks komersial.
Di sebuah kamar hotel sesaat setelah melakukan transaksi dengan pelanggannya.
Dalam menjalankan praktiknya.
St menjajakan dirinya melalui sejumlah media sosial.
Namun yang tak lazim dari bisnis prostitusinya itu.
Ia menawarkan paket trisam atau bersetubuh dengan tiga orang.
Dengan tarif Rp1 juta.
St mengaku paket trisam dilakukan bersama dengan seorang temannya.
St mengaku kerap berhubungan intim tiga orang.
Karena merasa lebih nyaman daripada sendirian.
Tersangka tindak pidana perdagangan orang.
Perempuan usia 31 tahun.
Inisial bernama IS.
Karena melakukan perdagangan terhadap korban yang adalah temannya sendiri.
Dari tangan tersangka,
Polisi menyita barang bukti berupa satu buah handphone dan uang tunai.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya,
Tersangka terancam hukuman 15 tahun penjara.